Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ahok diperiksa sebagai saksi terkait pembahasan Raperda Reklamasi Teluk Jakarta.
Ahok datang ke gedung KPK pada pukul 9.30 pagi tanpa memberikan keterangan apa pun kepada wartawan.
Mantan Bupati Belitung Timur dijadwalkan akan diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi pada pukul 10 pagi.
KPK akan menggali keterangan Ahok mengenai alotnya pembahasan dua raperda terkait reklamasi Teluk Jakarta.
Termasuk penentuan besaran kontribusi tambahan bagi para pengembang sebesar 15%. Pokoknya kalau ditanya apa saja pasti saya akan sampaikan apa yang saya tahu untuk saya sampaikan supaya untuk melengkapi. Ya kalau cuma duga-duga saya nggak berani kan. Dan ini urusan KPK kan dia profesional, dia lebih.
KPK telah menetapkan Direktur Utama Agung Podomoro Land.
Arisman Wijaya dan Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta Muhammad Sanusi.
Arisman menyerahkan diri ke KPK pada 1 April 2016.
Sedangkan sebelumnya dalam operasi tangkap tangan 31 Maret lalu,
KPK menangkap anak buah Arisman Wijaya, Trinanda Prihantoro bersama Muhammad Sanusi.
Selain menahan keduanya, KPK juga menyita uang tunai senilai 2 miliar rupiah.